Tahun telah berganti, namun diperkirakan akan terjadi lonjakan kasus COVID-19 pada sekitar 1 atau 2 minggu ke depan.
Untuk mengantisipasinya, Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet telah bersiap diri.
Menurut data dari Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet pertanggal 1 Januari 2020, total ada sebanyak sekitar 4.100 pasien yang dirawat.
Untuk mengantisipasi lonjakan pasien, rencananya Tower 5 Wisma Atlet nantinya akan diisi oleh pasien dengan gejala ringan dan sedang.
Sementara pasien tanpa gejala akan dialihkan ke Tower 8 dan 9 Wisma Atlet Pademangan.
Wisma Atlet juga akan meningkatkan sarana perawatan serta jumlah tenaga kesehatan.
Di sini mempersiapkan menambah untuk ICU transisi dan juga untuk high care unit dan juga untuk intermediate care unit sehingga kita bisa menangani lebih optimal untuk menangani pasien-pasien yang ke arah sedang, ke arah kita mau rujuk ke arah berat. Jadi ini saya kira sangat-sangat kita harus antisipasi dan betul-betul kita juga di sisi lain harus betul-betul memperhatikan bagaimana volume kerja dari para nakes ini.
Sehingga kita akan atur mereka itu tidak dalam kondisi kelelahan.